Kepolisian daerah Bengkulu menangkap pelaku pembunuhan terhadap satu keluarga di Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu pada Senin dini hari.
Tersangka merupakan mantan suami korban.
Orang yang diduga sebagai pembunuh ibu dan dua anak perempuan di Rejang Lebong.
Ditangkap anggota kepolisian daerah Bengkulu pada Senin dini hari di sebuah hotel di Kabupaten Bengkulu Selatan.
Ia adalah mantan suami korban.
Kabid Humas Polda Bengkulu AKBP Sudarno mengatakan,
Tersangka diduga kuat akan kabur ke Bandar Lampung. Polisi juga mengamankan emas dan sejumlah uang yang diduga milik korban. Untuk pelaku atas inisial A sudah kita tangkap.
Tadi subuh di Kabupaten Mana, di salah satu hotel di Mana. Kemudian saat ini pelaku masih perjalanan menuju ke Polda Bengkulu bersama.
Ada beberapa barang bukti yang dibawa oleh tersangka.
Hasnatulaili, 35 tahun, ditemukan tewas pada Sabtu sore di rumahnya di Kelurahan Talang Ulu,
Kecamatan Curup Timur, Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Kedua anak perempuannya yang berusia 16 dan 10 tahun juga tewas.
Ketiganya tewas dengan luka pukulan benda tumpul dan jeratan di leher.
Sebatang kayu yang ditemukan di tempat kejadian.
Diduga polisi sebagai alat yang digunakan untuk menghabisi korban.